Kasih tahu ke nyokapnya Putri. Lagian lu tuh ya, ngomongnya backstreet, backstreet. Ngapain juga pakai lu posting-posting? Sama aja bohong, tau gak sih? Eh, sorry ya, Tak. Gue kan backstreet dari Ibu Nawang, bukan dari
Dunia. Kalau ke semua orang mah gue bodo amat. Kalau perlu satu dunia tahu Putri usus goreng sama Pangeran.
Namanya aja Putri untuk Pangeran.
Telepon, soalnya saya dari tadi chat ibu.
Sorry banget ya, Bu.
Biar nurut sama ibu.
Kayaknya dia udah pengaruh deh.
Makanya dia gak mau nurut sama ibu.
Kamu masih di situ kan?
Kamu tenang aja, Mel.
Semuanya baik baik aja kok.
Terima kasih.
Ya, kalau kamu suka WA juga telpon ke ibu untuk ya tanya kabar ibu.
Yaudah, kamu baik-baik ya di kampus sama Putri.
Ibu tutup ya teleponnya, Mel.
Untung aja ibunya si cewek asongan pinter tuh ya cari alasan.
Untung Vanya udah gak ada.
Tadi gue keceplosan manggil dia cewek asongan.
Pokoknya kamu ikutin aja perintah Pak Alex.
File dan dokumen yang sudah lama itu harus secepatnya dimusnahkan, oke?
Oke, kabari saya lagi secepatnya kalau sudah dikerjakan.
Enggak, tadi aku nggak sengaja.
Aku dengar pembicaraan Rosa di telepon.
Dengan seseorang, dia nyuruh untuk menghapus file-file yang ada di dia.
Dan diperintahkan oleh kamu.
Bisa-bisanya sih Rosa bertindak ceroboh seperti ini.
Kamu kok diem aja? Nggak jawab pertanyaanku?
Itu file-file apa yang mau kamu musnahkan?
Kenapa gak kamu tunjukin aja sama Bu Lydia file itu?
Itu sebenarnya file-file lama dari perusahaanku dulu.
Isinya kumpulan proposal-proposal yang ditolak sama vendor.
Karena perusahaan kita udah merger, aku pikir aku nggak perlu keep lagi file-file itu.
Jadi aku minta Rosa untuk musnahkan aja.
Aku rasa nggak perlu ya. Kalau file seperti itu di perusahaanku juga banyak.
Rosa, sekarang kamu bisa balik ke ruang meeting.
baik bu terima kasih
Kasih.
Dari sikap Alex yang kuamati selama ini.
Aku tetap curiga sama Alex.
Jangan-jangan Alex punya rencana tersendiri.
Lebih baik aku berhati-hati juga sama Alex.
Loh, kok Putri Usus Goreng balik lagi?
Katanya mau pulang sama Mel.
Eh, Ci, lah itu dia pangeran.
Kasih tau yuk.
Eh, tunggu dulu.
Apaan sih? Gue lagi buru-buru nih.
Udah, tahan dulu di sini.
Ada yang mau kita omongin nih bertiga sama lo.
Ya udah apa, gue buru-buru.
Ntar aja deh, lain kali.
Tunggu dulu, Ran. Kita tuh punya informasi penting untuk lo.
Soal surprise ulang tahunnya Putri.
Semua udah beres kan, gak ada masalah.
Beres, semuanya aman tanpa ada halangan apa pun berkat pacarnya si Gio.
Iya dong, ini semua berkat Baby Kriwil yang udah mengkoordinasi dan mengurus semuanya.
Ya udah, makasih ya.
Makasih ya, Dinda.
Yaudah kalau gitu berarti besok kita tinggal berangkat doang nih ke lokasi.
Wih, seru banget kita di sana bisa happy happy, guys.
Tapi, Tak, Gio, gue lagi ada masalah nih sama Putri Usus Goreng.
Ibu tahu kalau kita jadian. Makanya gue sama Putri Usus Goreng sekarang lagi fokus sama masalah itu.
Nyokapnya si Putri tahu dari mana?
Nah itu dia, Gi. Pasti ada seseorang yang follow Instagram gue yang ngasih tahu ke nyokapnya Putri.
Eh sorry ya, Tak, gue kan backstreet dari Ibu Nawang, bukan dari dunia.
Kalau ke semua orang mah gue bodo amat. Kalau perlu satu dunia tahu Putri usus goreng sama Pangeran Tampan itu jadian.
Namanya aja putri untuk pangeran. Lagian kan itu sementara sampai ibu ngerestuin hubungan kita. Jadi ya.
Ah, kayak lo sama alien aja enggak.
Ya udah, gak usah ribut dong. Soal itu nanti kita cari lagi deh solusinya.
Oh iya, sekalian kita belum kasih tau ke Citra.
Oh iya, gue lupa. Gue harus kasih tahu pacar nih.
Bae. Eh, kayaknya gue harus cabut duluan deh. Ada urusan nih, ntar ketemunya di teras cafe gimana?
Oh yaudah, dadah baby kriwil, hati-hati ya.
Hai, kok muka lo sedih gitu sih?
Iya, lemes banget.
Ibu gue tahu kalau gue udah jadian sama pangeran.
Seriusan lo, Put?
Nyokap lo tau dari mana kalau lo sama pangeran udah jadian?
Iya, gue ngerti kok. Kalian emang sahabat terbaik gue percaya sama kalian.
Ya terus nyokap lo tau dari mana dong?
itu dia masalahnya cit

gue juga tau kalau ibu gue tuh gak mainan sosial media
Tanpa ada yang ngasih tahu.
Putri, Putri. Kayaknya masalah lo gak habis-habis deh.
Sanggup lah. Selama gue punya kalian berdua, sahabat-sahabat terbaik gue.
Tapi lo jangan lupa.
Noh, sobi lo yang satu mau pindah ke London buat kuliah.
Dia gak sadar apa kita lagi butuh dia banget.
Tahu nih, jangan pindah dong.
Lo berdua kan udah punya pacar masing-masing.
Gak ngaruh juga kali kalau gue pergi.
Ya ngaruh lah.
Betul banget tuh.
Terus kalau misalnya gue lagi baper sama si Ata.
Gue mau curhat sama siapa?
Putri bakal baik-baik aja tanpa ada gue di sini.
Karena kan ada pangeran yang jagain dia.
Eh, malah bengong tuh anak.
Kok malah berhenti sih? Malah bengong lagi.